Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Saudara Hanum. Kan gitu kan ada telat-telatnya gitu, Nom. Kan kalau Iya benar, kayak nge-lag dulu gitu ya koneksinya. Iya kan kalau di live report gitu kan kayak baik, Saudara Hanum, kali ini saya Reza Chandika melaporkan dari rumah saya sendiri. Terlihat
Kondisi sepi, sunyi, emo, dan bikin hati semakin perih.
Begitu kondisi saya hari ini.
Baik, Reza, mohon maaf, ini lebih seperti orang lagi azan ketimbang orang lagi live report, Reza.
Kupingnya agak rongga kuping kita kan agak lebar.
Jadi dia rada geter.
Makanya kayak di Bolos headset ya. Oke.
Num, kan gini ya.
Tadi kan gue mikir.
Wah, Insta Live ini nih akan lumayan serius.
Gue udah pakai kemeja, Num.
Pertanyaan saya, Reza ngapain pakai kemeja?
Gue tuh seneng banget kalau diajak IG Live kayak gini, kayak.
Gue ada alasan untuk dandan rapih gitu.
Walaupun kayak setengah jam lagi ya dibuka lagi.
Lalu dimasukin ke cucian gitu.
oke baik teman teman
sembari kita meninggalkan azan ini
Oke, baik teman-teman, sembari kita mendengarkan azan.
Yang sedang berkumandang boleh kembali.
Saya pun juga mendengarkan azan karena deket banget nih dari rumah saya.
Secara kita sama-sama anak madrasah, ketika nggak dengar azan tuh rasanya kayak ya Allah gitu.
Saya ingin menjawab, tapi lupa jawabannya kayak gimana kan.
Ya, Saudari Hanum.
Sesuai dengan topik kita malam ini.
Kita bakalan ngomongin soal suka dan juga duka menjadi content creator.
Saya senang banget nih dengan arahan riasan Aziza Hanum nih.
Karena kita tidak akan pernah melihat figur Aziza Hanum dalam dunia nyata.
Bukan dalam dunia dalam berita seperti ini.
Ketika dia sedang nge-MC acara-acara tegas gitu ya.
Bibirnya merah sekali.
Gak nonton pasti kan Reza Chandika, coba abis ini nonton deh.
Itu bagus banget filmnya.
Iya, Reza, kita bicara soal suka duka content creator.
Kemarin sempat ada di tengah-tengah WhatsAppan kita.
Reza lebih nyaman disebut sebagai content creator.
Daripada influencer. Padahal Reza ini selalu menginfluence semua followernya di mana aja.
Kenapa nggak mau disebut influencer?
Nanti daripada saya dibilang influencer.
Ternyata, ah enggak, ah enggak sesuai sama Reza.
Ya maksud kita kan acapan lidah orang beda-beda ya gitu.
Jadi gue juga agak deg degan kalau dibilang influencer.
Kayak sebenarnya kan gue awalnya ada di social media pun juga main-main gitu kan.
Ngerti kan sih, Nom?
Kayak udah kita main-main aja.
Nggak taunya dari main-main ini bisa.
Wow, dapat berkah gitu.
Pembantuan finansial kita, ya kan?
Cawurung, ada komen, terlalu alay.
Aku udah berusaha sih.
Saya sudah berusaha agar lebih tegas.
Dapat memberikan informasi dengan lugas. Betul sekali.
Saya akan mengunci.
Agar saya bisa terlihat lebih informatif.
Kalau ditanya suka dukanya apa?
Sebenarnya sukanya adalah.
Lo bisa kerja langsung dari rumah.
Sebelum lanjut, Reza.
Ini kita ngomongnya di konteks di tengah pandemi ini ya.
Karena maksudnya semua orang sedang menghadapi kondisi yang sama.
Cari duitnya sama-sama susah gitu ya.
Dan sekarang dihadapkan dengan situasi di mana.
Orang harus ada di rumah dan kreatif juga mendatangkan pundi-pundi.

Seperti ini Hanum.
Di masa pandemik ini.
Dapat sendiri melihat dan merasakan bagaimana rasanya kerja di rumah itu.
Lebih apa ya?
Lebih fleksibel waktunya.
Nggak perlu kena macet atau kayak.
Gak perlu untuk ketemu orang yang orangnya jauh.
Padahal cuma buat berapa menit doang gitu kan.
Tapi sebenarnya kalau ngomongin dukanya juga ada.
Dukanya gimana sih? Ya, Saudara Hanum masih di sini?
Masih, silakan Reza dengan laporan.
Dukanya mungkin lebih ke.
Gue sendiri juga sedang mencoba agar bisa membagi waktu tuh lebih efisien gitu kali ya.
Karena kerjanya dari rumah.
Jadi kebayang kan ngikutin mood banget.
Lagi kerja, ah mood gue lagi pengen.
Ini ah ntar.
Kerjanya ke teater.
Hasil kerjaannya baru dikerjain tengah malam gitu.
Terus belum lagi.
Koneksi internet kita tuh yang tentatif ya.
Kadang dia cepat, kadang dia tidak gitu karena.
Akhirnya banyak sekali kerjaan-kerjaan saya yang.
Kecepatan dari internet.
Bagian repotnya adalah.
Ada beberapa kerjaan yang sebenarnya lebih gampang ketika ketemu.
Kalau lagi ketemu sama partner kerja kita bisa lebih.
Sekarang jadi harus via dunia maya dan harus lewat komen.
Karena kan sebenarnya.
Kita komen di
Teks dan suara kan beda nadanya kan.
Nanti belum lagi kalau terjadi miss.
Komunikasi antara partner kerja saya.
Seperti ya, seperti itu, Hanum.
Baik, Reza, pertanyaan selanjutnya.
Kalau sekarang ngomongin kan untuk menjadi seorang.
Ketika menjadi seorang.
Ini kan berarti Reza harus kaya dengan berbagai ide.
Apa saja harus ada di otak.
Dan melahirkan sebuah produk yang bisa dijadikan ke digital.
Dan dijual kepada klien.
Kalau sekarang ini kan biasanya kan.
Kalau sebelum dampak corona lah.
Reza dikenal itu sebagai orang yang selalu dicari sama brand.
Untuk bisa bikin satu konten gitu.
Takut banget dong, lu jangan nge-push gue gitu dong, Nom.
Gue tuh bukan kayak
Pertanyaan-pertanyaan Hanum sekarang adalah.
Di masa ini.
Kan banyak tuh influencer yang ngejual produknya ke brand-brand.
Mau dong, mau blocking nggak di aku, rate-nya segini segini.
Produk dan cuan pada datang di masa seperti ini.
Kalau Reza mengalami hal itu juga nggak sih? Ya.
Baik, seperti ini Hanum.
Melihat kondisi saya di awal karir saya di dunia sosial media.
Yang sebenarnya hanya kecemplung dan main-main belaka.
Jadi saya tuh nggak gini ya.
Jadi gue tuh kalau lagi bermain di social media.
Gue tuh nggak pernah expect akan datangnya cuan di situ.
Karena kalau gue tuh ya udah, gue suka, gue buat aja gitu.
Eh, ternyata ada brand yang mau, alhamdulillah.
Kalau nggak ada yang mau juga nggak apa-apa.
Sebenarnya konsep kerja gue juga kayak gitu.
Nah, kalau sekarang juga alhamdulillah sih.
Lebih ke brand udah tahu.
Gue tampilannya memang seperti ini.
Jadi kita tuh lebih ke ngobrol.
Dan akhirnya jatuhnya kolaborasi aja gitu.
Kalau kita begini gimana?
Nah, ketika akhirnya ketemu titik tengahnya.
Maka jadilah kolaborasi tersebut bersama si brand.
Tapi balik lagi, kalau ngomongin seputar ide.
Ini mungkin di sini ada teman-teman yang.
Mungkin di sini ada beberapa teman-teman yang
Pengen deh main-main di social media dan dapat uang gitu.
Menurut gue awalnya tuh jangan pernah berpikir untuk mendapatkan uang.
Gimana karakter atau personality lo.
Ya lu tunjukin diri lu yang sebenarnya kayak gimana ya kayak gitu.
Nanti dari situ sebenarnya kan lo bisa belajar.
Gue nggak pernah.
Gue nggak pernah sama sekali melarang.
Kalau teman-teman pengen menjadi content creator yang
Eksplisit gitu ya.
Eksplisit atau yang bisa ngomong-ngomong yang tajam-tajam gitu, terserah menurut gue.
Tapi asal lo bisa bertanggung.
Bagaimana, Saudari Hanum?
Lagi siaran. Jadi celetukan-celetukan seperti itu kita pip gitu ya.
Oh iya, tapi kan kita ceritanya versi raw ya.
Wow, ada Bang Rio Wicaksono di sini.
Selamat malam Bang Rio, terima kasih.
Nah, balik lagi menurut gue.
Menurut gue apa ya, Nom? Kok gue jadi lupa sih? Lu sih tadi ngomong-ngomong tajam.
Ya menurut gua apa pun yang lo taro.
Baik, apa pun yang lo taruh di sosial media lo, asal lo bisa bertanggung jawab.
Baik gitu menurut gue. Ya nggak sih?
Iya dong. Jadi lo mau ngapain aja terserah, tapi.
In the end lo harus bisa hargai proses belajarnya. Nanti ketika lo lagi, ah, pengen deh jadi content creator.
Oke, udah buat A, B, C, tiba-tiba gagal.
Nah, ingat mindsetnya kan emang cuma mau main-main gitu, ya nggak sih?
Ntar kalau gagal pundung bangkit lagi gitu terus. Karena menurut gue ketika.
Gini, nggak ada sesuatu yang instan tuh gue percaya banget sih. Karena alhasil kita kita.
Gue nggak bilang gue sih, misalnya gue juga bukan kayak content creator yang.
Iya, aku content creator gitu kan. Maksudnya kerjaan gue juga selain ada di sosmed, ada juga di event atau ada lagi di.
Ya alhamdulillah deh, pokoknya rame-ramein yuk gitu.
Jadi kalau dibilang gue tuh konsisten gak sih? Sebenarnya gue juga lumayan rada nggak konsisten gitu.
Tapi balik lagi gimana caranya lo bisa jadi content creator yang original.
Iya nggak sih? Jadi.
Gini. Pertanyaan, pertanyaan, pertanyaan Reza, pertanyaan. Yes.
Saudari Hanum.
Iya, benar banget. Reza, kalau ngomongin soal sekarang ini kan masa di mana semua orang tuh butuh duit gitu.
To be honest, orang-orang sangat jujur-jujuran sekarang yang dibutuhin itu adalah pundi-pundi rupiah karena nyarinya susah setengah mati, apalagi untuk para freelancer.
Which is salah satunya adalah juga content creator yang nggak punya passive income bulanan gitu.
Kalau misalnya sekarang ngomongnya soal seneng-seneng dulu, apakah bijak?
Karena di momen seperti ini kan orang pengennya cari duit, Reza, bukan dari sesuatu yang senang-senang akhirnya menghasilkan duit gitu.
Kalau menurut Reza gimana?
Ya, jadi seperti ini Hanum ya.
Ini pertanyaan yang bagus sekali.
Biar kayak ngerti kalau Nom kayak ada. Iya.
Gitu, jadi kayak kelihatan nih sama rakyat CNN, oh otak nih orangnya ada, otaknya tuh nggak kopiak. Nah,
Tapi kan balik lagi ke gini.
Brand tuh akan mau tap in ke lo ketika lo tuh berkarakter.
Lo nggak bisa kayak, oke, gue nggak buat satu video, terus lo kayak
Halo, aku Reza, 28 tahun, Bandung.
Dan ini videoku, kata brand.
Lalu siapa gitu.
Nah, kalau gue sebenarnya lagi-lagi ya, gue tuh kecemplung di sini.
Jadi gue sangat bersyukur amat sangat banyak gitu ketika gue membuat sesuatu yang.
Sebenarnya kok gembel banget ya gitu.
Tapi oh ternyata kok banyak yang suka gitu. Tunggu, saya
Kalau saya tidak salah Reza Chandika itu cita-citanya mau jadi desainer, betul?
Desainer dan penyiar radio waktu itu.
Terus maksud gue akhirnya bisa masuk ke content creator ini kan awalnya karena.
Dubsmash kan gitu loh.
Ingat gak sih kayak Dubsmash atau gue gambar-gambar di Snapchat?
Yang gue sendiri juga ya udah gambar-gambar aja gitu.
Dan lo pengen juga menjadi content creator yang bisa menghasilkan uang.

Tetap menurut gue lu nggak bisa mikirin uangnya dulu.
Karena brand tuh akan tap in ke lo ketika lo memang sudah menjadi persona yang.
Oh beda nih, oh sesuai nih sama target market gue.
Jadi menurut gue sekarang kalau lo baru mau mulai sekarang ya.
Lo berkarya aja dulu.
Maksud gue daripada nantinya nih, oke.
Gue tahu sekarang tuh keadaan lagi sulit banget.
Gue pun juga rely sama tabungan gue, Nom.
Tapi kalau kalian semua baru mau mulai.
Di masa pandemik ini, mulai aja.
Tanpa ada ekspektasi apa-apa. Karena apa?
Takutnya nanti gue udah buat terus buatnya repot.
Terus feedbacknya gak ada.
Mau taruh ke brand juga nggak bisa.
Ntar lu akhirnya jadi emo sendiri, ya nggak sih?
Jadi balik lagi menurut gue.
Betul. Kalau gue sendiri sih, lo di dunia digital.
Awalnya ya main-main aja dulu gitu.
Itu kan menurut gue.
Cuman kalau lu punya formula lain juga ya nggak apa-apa gitu.
Nggak ada yang salah, nggak ada yang benar.
Tapi menurut lo balik lagi ketika lo tuh akhirnya.
Vibe lo adalah main-main, jadinya seru, iya gak sih?
Karena kalau udah kayak kerja banget lo juga.
Maksud gue gini, gue juga pernah kok ada di tahap yang.
Ah gila, gue mesti buat konten.
Ini kontennya ketawa tapi.
Tapi balik lagi itu namanya resiko.
Dan di sini gue mau ngasih tahu bahwa.
Ya nggak selamanya.
Jadi content creator tuh kelihatannya.
Enggak juga, kita juga harus bertarung dengan waktu.
Bertarung dengan mood, ya nggak sih?
Coba kebayang lo lagi sedih gitu.
Terus lo disuruh buat kayak
Sakit, ya kan, capek gitu.
Oke. Baik, Reza, kalau untuk masa sekarang deh, dari yang berhasil, yang biasa Reza dapatkan monthly gitu ya, per bulan, kita berbicara soal pendapatan menjadi seorang content creator ya. Tolong jangan menghindar dari pertanyaan ini.
Oke, kita akan tersambung lagi ke Reza Chandika. No. Reza, Reza. Enggak, tapi ngaruh nggak Chan sama pendapatan Reza di selama pandemi ini?
Berarti kan kita udah dari Januari mulai kondisinya agak-agak batal-batal, banyak kerjaan yang hilang gitu ya. Sampai saat ini sesignifikan apa sih?
Apalagi kan Reza juga punya karyawan yang harus tetap digaji kan.
tetap digaji kan
Nggak diingetin nggak sih, Num, yang bagian itu, Num?
Tapi alhamdulillahnya ya sebenarnya gini.
Kalau untuk kerjaan yang di sosmed.
Alhamdulillahnya tuh masih lancar.
Alhamdulillah banget, gue juga nggak tahu kayak ya Allah terima kasih ya gitu.
Tapi kalau kerjaan di luar sosmed mungkin seperti.
Syuting series atau kayak diajakin kolaborasi iklan di mana gitu.
Atau sebenarnya ini adalah salah satu job desk.
Job desk, salah satu kerjaan gue yang adalah nge-MC.
Kalau kata Mimika deh, I'm sorry, goodbye gitu.
Kalau ditanya hilangnya berapa, ya udahlah menurut gue.
Masa iya kita mau nyalahin takdir gitu loh.
Seenggaknya gimana caranya kita sekarang dengan apa yang kita punya.
Balikin kepala aja supaya bisa survive sampai akhirnya waktu itu datang gitu.
Waktu kayak, "Hey, sembuh nih guys," gitu.
Reza tuh mempersiapkan kondisi ini tuh sampai beberapa bulan ke depan sih?
Karena kan kita nggak ada yang tahu pandemi ini kapan akan berakhir.
Sedangkan saving untuk tetap menjalankan kehidupan.
Untuk para karyawan harus tetap juga berjalan gitu.
Nah, sebenarnya alhamdulillahnya gue juga nabung kan.
Makanya menurut gue tuh yang terpenting adalah nabung.
Pertanyaannya, apakah Aziza Hanum sudah menabung?
Sorry, saya juga biasa nih mandu-mandu acara preskon.
Tektok sama media gitu.
Dan kebetulan kan Hanum juga.
Nah, kadang gini ya pemirsa, kalau udah ada
Nyeritan di sini dia nih agak nah bongkok.
Nah, itu boleh agak dipertanyakan lagi pemirsa.
Karena dia konsep hidupnya kan memang kayak.
Petualangan Sherina.
Enggak, sekarang kan sudah.
Puasa, harus banyak manajemen keuangan.
Dan belajar banyak juga dari Reza Chandika.
Jadi sedikit banyak sudah.
Lebih sadar dengan kepentingan hidup, apalagi di tengah-tengah.
Jadi makanya buat teman-teman semuanya yang saran dari gue lagi.
Kalau mau dilakuin boleh, enggak juga nggak apa-apa.
Dikurangin dulu deh mau belanja-belanja yang kayak.
Kayaknya itu bukan kebutuhan primer sekarang deh.
Itu kayak bukan kebutuhan yang harus kita beli sekarang deh.
Jadi BM BM-nya tuh, aduh mungkin di sini nggak tahu BM.
BM kan kayak banyak mau gitu kan. Kayak BM-BM-nya tuh bisa diredupin dulu lampunya.
Lebih ke saving karena kita juga belum tahu loh sebenarnya ini akan selesainya kapan.
Wow, ketawa sungguh. Oke.
Soal dukanya, Reza kan juga pasti hidup di tengah komunitas teman-teman content creator.
Sesama content creator. Sudah ada keluhan dari mereka?
Hal yang sekarang sedang terjadi dan ada yang berpikiran untuk out of this profession gitu nggak sih?
Gue udah kayak anak-anak SCBD belum?
Oh ya, oke.
Kayak Kang Vila. Apa kenapa gimana?
Reza, pertanyaan saya ulang Reza, sepertinya koneksi terputus stop warna Lemonilo.
Reza sesama para content creator ini udah ada keluhan nggak sih yang akhirnya melihat kondisi seperti ini?
Nggak tahu harus nyari jalan keluarnya gimana, dan mereka akhirnya memilih untuk stop jadi content creator.
Dan cari kerjaan yang lebih matters penghasilan, misalnya berdagang atau berusaha kantoran?
Justru sebenarnya ini lagi-lagi menurut opini gue ya.
Karena kerjanya tuh di dunia digital.
Jadi kan sebenarnya fleksibel total, ya nggak sih, mau kerja di, maksudnya zaman dulu ya, mau lo buat foto di luar atau lo fotonya di rumah.
Mungkin kalau sekarang kan brand juga akhirnya udah ngerti bahwa ya kita juga lagi ada di rumah gitu. Jadi semua kontennya ada di rumah.
Justru gue lebih memusatkan pikiran gue tuh ke teman-teman gue.

Yang punya restoran atau yang punya bisnis gitu. Itu yang menurut gue harus kita dukung dan kita bantu gitu, ya nggak sih?
Gue sejauh ini belum ada teman-teman content creator yang alhasil sekarang kayak udah bye gitu karena gue nggak laku gitu kan.
Karena balik lagi, circle gue yang gue kenal tuh ya memang yaudah kita main-main aja gitu. Kalau nggak ada ya udah, tapi kita tetap main-main gitu.
Tapi justru gue lebih concern ke teman-teman yang memang punya bisnis gitu, yang
Tadinya apalagi ada temen gue yang baru buat restoran gitu, terus tiba-tiba ada masa pandemi.
Ini. Nah, menurut gue yang kayak gitu-gitu sih yang bisa kita support banget gitu, karena menurut
Gue kalau di masa kayak sekarang gini, ya oke, lo mementingkan diri lo sendiri, tapi kan kayaknya lebih
Enak kalau kita tuh bareng-bareng sama-sama gitu, kayak kita bukan gue gitu, bukan mentingin gue udah.
Ada masker, gue udah ada ini, gue udah itu, oke, udah gitu. Ya, terus maksud gue lo hidup hidup sendiri tuh, maksud gue gini.
Hey, para jomblo, Anda itu udah sendirian gitu. Kok masih mau juga kayak memusatkan diri untuk
Kehidupan diri sendiri. Enggak dong. Yuk kita bantu teman-teman kita kayak sebisa mungkin lah gitu.
Karena kalian punya ekosistem ya, jadi support itu matters banget di momen-momen seperti ini.
Dengan netizen ya. Di sini kita akan buka pertanyaan.
Sampai jam berapa sih, Num? Gue sih nggak apa-apa kok kayak.
Jam 8. Soalnya muka Reza.
Ini gimana tuh? Apalagi di masa corona ini begitu. Gimana, Za? Karena masa corona menurut Reza, kalau
Bilang Kantong fresh banget gitu kan. Nah, sebenarnya kalau gue sendiri, aduh, sebenarnya rada tipis ya ketika lo kerja bareng brand dan lo.
Tiba-tiba mendadak di endorse.
Sebenarnya kan rada.
Sama tapi tipis gitu.
Iya, benar, benar. Itu berarti nggak haji Kalau dibilang haji.
Nah, menurut gue.
Balik lagi ke ketika lu jadi content creator.
Lo udah berkarakter belum?
Gini ya, maksud gue jadi content creator juga nggak ada.
Gue tuh selalu bilang ketika lo pengen.
Di dunia digital ini, be yourself.
Wah gila, gue udah suka ngomong ini tuh.
Berkali-kali gitu, karena ya bener.
Yang cuman kayak elu.
Ya cuman elu gitu, nggak ada lagi.
Si itu dia.
Kenapa akhirnya orang bisa lihat, wah ini orang karakternya.
Lucu ya gitu dan beda.
Pasti selalu mikirnya kayak gitu. Iya dong beda.
Jadi diri lo cuma diri lo sendiri.
Gitu ya nggak sih? Jadi kalau dibilang kayak.
Aji mumpung atau kayak.
Contoh kayak gini ya, gue.
Baru beberapa minggu.
Ini nih kayak banyak banget.
Gue takutnya berpikir orang,
Masa kayak gini terus gue di endorse endorse.
Gitu sama sebenarnya teman-teman gue.
Sendiri juga. Itu sebenarnya.
Ya gue beli juga, coy.
Gitu. Makanya yang tadi gue bilang.
Sebisa mungkin kita tuh membantu.
teman teman kita juga agar ekosistem.
Bisnisnya juga jalan gitu.
Jadi ketika ada orang yang mau ngasih, gue kayak.
Nggak mau, maunya beli. Kalau nggak, gue nggak mau.
Gitu. Tapi ada yang beberapa yang.
Produk kalau punya.
Teman harus dibeli gitu ya.
Betul gitu. Tapi walaupun.
Ada juga beberapa yang kayak, tah tiba-tiba.
Ada aja kayak, Oprah ya.
Anda ya suka-suka ngasih nggak bilang-bilang.
Gitu. Ya kita sih terima kasih aja teman-teman kita.
Pada baik banget ya gitu.
Tapi yang terpenting sih.
Atau lo tuh.
Pokoknya kerja di bidang lain.
Gitu ya, sebisa mungkin.
Lagi-lagi menurut gue di masa.
Kondisi pandemi yang
Sedang kita hadapi ini. Begitu, Aziza Hanum.
Tapi dari semua yang ngirimin.
Reza makanan gak ada kan yang ngirimin?
Tahun di kantor.
Cuma satu orang. Memang Cuman.
Kalau udah marah. Reza, Reza.
Kak Reza dari Topan Pasa.
Red card di masa pandemi gini naik.
Pada nurunin harganya.
Atau justru jadi makin mahal?
Di momen kayak gini?
Lagi-lagi karena gue juga belum.
Berkomunikasi bersama teman-teman content creator.
Saya, tapi kalau rate card.
Saya sendiri jujur stabil, nggak.
Dinaikin, nggak diturunin, ya udah segitu.
Aja. Makanya gue bilang.
Gue juga bingung sih, tapi kalau gue tuh emang.
Kalau enggak ya berarti belum jodoh.
Gitu aja sih menurut gue.
Yang penting sedekah, sudahkah?
Wah, udah keluar nih.
Benar. Sorry, sorry, wajahnya.
Tertutup lagi Reza. Ini pertanyaan.
Selanjutnya, Dava Vicky.
Dapat ide dari mana sih untuk
Setiap konten yang di post.
Kan ketutupan. Jadi gue kayak gini.
Benar, Udah dihilangin. Gitu kan.
Nah, ini ngomongin seputar ide.
Sebenarnya seru banget.
Menurut gue ketika.
Lo tuh sudah kecemplung di dunia.
Kreatif. Nah, kebetulan kan.
Kita berdua nih dulunya emang kerja.
Udah di industri kreatif.
Kebayang dong diperesnya kayak.
Gue nggak merasakan hal tersebut tuh.
Ini nih kenapa sih gue mesti kayak gini gitu.
Justru itu jadi tantangan untuk diri lo.
Sendiri gitu, dipanasin.
Otaknya kayak, wah kreatifnya apa lagi ya.
Gitu. Tapi bukan berarti.
Emang udah kecemplung di industri kreatif.
Ide tuh sebenarnya beneran bisa datang.
Di mana aja. Itu lo harus percaya.
Lo punya ide, lo jangan.
Entar-entarin. Kalau lu mau.
Entar-entarin ya lu catat aja dulu.
Nanti lo buat. Nanti setelah lo buat.
Lo lihat nih, suka nggak ya?
Gue kalau lu cuman buat.
Inggris gitu. Oh, Kalau cuman
Gitu, ngerti gak sih? Karena.
Balik lagi yang gue bilang, lo tuh harus jadi diri.
Lo sendiri ketika akhirnya menjadi.
Ilmunya itu benar. Tapi.
Ketika gue akhirnya menjadi Aziza Hanum.
Orang kan kayak, lah lu mah.
Aziza Hanum versi murah, iya dong.
Kan lo ceritanya contohnya senior.
Jadi kalau lu punya panutan, menurut
Lo tetap kembangin.
Menjadi diri lo sendiri gitu.
Ntar dari situ tuh.
Ada aja ide, ada aja.
Gue ngeliat kaca aja sekarang gue kayak.
Suka buat, gue juga bingung ya.
Ini kalau dibilang karya, emang ini karya ya? Lah.
Orang cuma iseng doang misalnya menikah.
Dengan diri sendiri terakhir tuh.
Di Instagram gue. Gue cuma kayak.
Ya Allah, di kamar teman gue sekarang.
Yuk kawin, gitu doang.
Ini sebenarnya yang harus gue pelajarin lagi.
Atau enggak, gue juga nggak tahu.
Karena menurut gue nggak ada yang benar, nggak ada yang salah.
Kalau gue tuh jarang.
Aja eksekusi gitu ya. Tapi kan anak
Adalah Virgo, jadi sangat perfeksionis.
Gitu.
Vibe yang gue.
Yang gue masukin ke kerjaan.
Ini kan main-main.
Iya dong. Jadi kan kalau nggak ada brand.
Ya udah gue mau main aja, tapi.
Gue belum bisa untuk kayak.
Oke, gue mau buat A, terus besok.
Buat B, terus C gitu.
Kalau gue tuh masih kayak sebenarnya kalau musik tuh.
Indie total gitu kayak.
Serasanya aja gimana gitu.
Gue juga kalau buat konten ya.
Gua dulu sih ngerasa kayak,
Suwe banget nih. Terus pas udah.
Di post, temen-temen gue suka, ya udah.
That's it gitu. Karena menurut gue.
Lagi-lagi kalau gue tuh lebih ke.
Ya udah main-main aja, ikan main sama teman.
Gitu. Tapi kebetulan kita lagi.
Nggak bisa nih ketemu sama teman-teman kita gitu.
Zodiak Mbak Hanum apa?
Kalau ada yang nanya.
Dan suka. Tolong ini show.
jadi diambil alihnya
Jadi diambil.
Alihnya nanti kalau lagi live pribadi aja. Sekarang Reza.
Oke, pertanyaan terakhir.
Dengan Kak Reza? Kiatnya gimana?
Agar tetap menjaga eksistensi?
Ini sebenarnya balik lagi karena.
Gue ya. Tapi gue.
Ya udahlah, ikutin aja.
Gue orangnya kayak gitu. Sebenarnya sih.
Terus gini ya, kalau lu udah
Content creator lain mungkin ada ya jawaban-jawaban.
Yang oh iya ya bener juga.
Gitu. Tapi gue jujur banget ya.
Ya udah gitu aja. Kalau emang.
Udah nggak jodoh ya udah mungkin.
Gitu. Tapi kalau
Dibilang mempertahankan eksistensi.
Gue pun juga kalau ngepost ya karena.
Gue pengen aja gitu, ngerti gak sih?
Bukan karena aku belum.
Ya udah sesuka hati aja gitu karena.
Balik lagi kalau diri gue sendiri.
Gue tuh lebih pengen ngebuat.
Ini tuh ya main-main aja.
Gitu. Cuman memang.
Menjadi backfire-nya kan ketika.
Oh, ntar ada brand, terus kalau gue.
Lagi nggak mood, terus akhirnya isinya brand semua.
Jualan semua. Nanti.
Engagementnya justru jadi turun dan akhirnya.
Gue jadi nggak seru gitu. Mungkin itunya yang.
Gue jagain gitu. Tapi.
Gimana cara ngejaganya gitu?
Menurut gue semua orang juga udah tahu jawabannya adalah.
Konsisten. Iya nggak sih?
Ya udah, kalau gue sih mikirnya.
Seru banget ketika akhirnya.
Main ini bisa jadi konsisten, iya dong.
Kita dari dulu suka main-main, apalagi Hanum.
Tuh main-mainin hati orang zaman dulu kan.
Tapi kalau
Terkunci. Tolong jadi bahas ini telinganya banyak di sini Reza. Kunci total.
Main-main apa maksudnya?
Kan waktu itu aja kebetulan.
Hanum pernah main kuda tomprok loh bareng.
Hanum yang bagian rukunya.